Telah menjaga Agam. Terima kasih atas kebaikan kalian berdua.
Seharusnya kami yang berterima kasih kepada kamu.
Karena kamu sudah menyelamatkan kita.
Kalau boleh aku tahu,
Siapa nama kalian berdua?
Dan ini adikku Agam.
Dan jika aku juga boleh tahu.
Siapa sebenarnya kalian?
Dan ini teman aku.
Baguslah kau selamat.
Hormat kami, Raden. Hormat kami, Raden.
Ada apa dengan kalian?
Mana Ki Welang dan Nyi Tanjung?
Iya, betul, Raden.
Mereka tidak mungkin tewas.
Gayatri dan Cempaka tidak mungkin sanggup.
Ada orang asing yang membantunya.
Dia memiliki pedang aneh yang sangat dahsyat, Raden.
Dia berkulit putih dan berhidung mancung.
Dan dia menyebutnya Merasilu dari Pesai.
Iya, betul, betul Raden.
Ternyata dia orang pasar.
Sepertinya dia bukan pemuda sembarangan, Raden.
Dengan Nyimas Gayatri.
Yang kita anggap lemah.
Tetapi tidak seremah yang kita duga.
Kita tidak akan sanggup melawannya, Raden.
Sekarang kita kembali ke Singosari.
Nanti kita pikirkan lagi cara untuk menghabisi Gayatri.
Apa yang terjadi pada Kakang Dwi Pangga?
Sepertinya dia menguasai ilmu kanuragan.
Aku tidak akan bermain-main lagi.
Sampai dia mati.
sampai dia mati
sampai dia mati
Kau harus membalaskan dendam.
Dia adalah ayah kandung dari bayi itu.
Sebenarnya dari mana Kakang Dwi Pangga tiba-tiba menguasai jurus-jurus kanuragan?
Tapi ini barang ibumu, nak.
Jangan ambil barang ini.
Ayah, bangun ayah.
Prajurit, serang para perusuh itu.
Jangan sisakan sedikit pun.
Biarkan mereka semua tahu.
Betapa hebatnya kekuatan pasukan kita.
Kalau kurang tambah lagi.
Hidup Gusti Prabu Jayakatwang.
Hidup Gusti Prabu Jaka Tuang.
Gusti hidup Jagat Wang.
Hidup Gusti Prabu Jayakatwang!
Jadi seperti ini.
Kebiasaan prajurit Kediri.
Merampas harta rakyat.
Kemudian berpesta di tengah peperangan.
Ini adalah perang.
Merayakan pesta dalam perang.
Itu sudah hal biasa.
Ini untuk mengangkat.
Lebih baik kamu bergabung dengan mereka.
pesta sejenak ini.
Aku tidak tertarik sama sekali.
Niatku bergabung dengan kalian.
Hanya untuk menemukan perwira Singosari.
Yang sudah menyakiti hati ibu.
Dan meninggalkan aku sejak kecil.
Sebenarnya aku hampir saja mendapatkan titik terang.
Dari Empu Ranubaya.
Karena ternyata dia mengenal ibuku.
Belum sempatku menggali lebih jauh.
Dia terlanjur terbawa kapal entah ke mana.